Ratusan warga Surabaya Selasa malam mengikuti malam takbir akbar di Masjid Al-Akbar.
Dalam momen ini, Wakil Gubernur Jatim Saifullah Yusuf turut menabuh beduk takbir.
Sementara di Gresik, warga peringati malam takbiran dengan pawai 1000 oncor.
Takbir menandai perayaan menyambut Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1437 Hijriah.
Diawali dengan tabuhan 9 beduk oleh Wakil Gubernur Jawa Timur bersama Forum Komunikasi Pimpinan Daerah di halaman Masjid Al-Akbar Surabaya Selasa malam.
Selain bertakbir, ratusan warga yang hadir juga diajak berdoa untuk keselamatan, keamanan, serta persatuan dan kesatuan bangsa.
Di akhir acara Gema Takbir ini, Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf berpesan kepada masyarakat untuk tetap menghargai sesama di antaranya dengan tidak menyakiti.
Ataupun membunuh sesama di tengah peristiwa bom bunuh diri Surakarta.
Idul Fitri itu mempunyai makna memperbaiki hubungan dengan Allah.
Kita sudah terhubung, mudah-mudahan seterusnya terhubung.
Yang kedua, kita harus berzakat itu pesannya jelas bahwa kita harus peduli dengan sesama.
Tidak selayaknya kita melakukan tindakan yang melukai sesama, apalagi sampai membunuh sesama yang tidak punya salah.
Sementara di Gresik, ratusan warga desa Gunung Sari, Kecamatan Bunga.
Menyambut hari kemenangan dengan menggelar pawai 1000 oncor atau obor dari.
Takbir semakin meriah setelah warga juga memainkan musik dari tong bekas mengiringi kumandang takbir sepanjang jalan.
Selain di area keliling kampung, oncor juga dipasang di sepanjang jalan sebagai penerang jalan.
Pawai takbir dan oncor ini sendiri bertujuan untuk menyampaikan pesan kepada warga.
Tentang pentingnya ikatan persaudaraan antar umat Islam.
Oncor dalam rangka memeriahkan Hari Raya.
Pak, ini Sri Boncor ini ada makna tersendiri nggak?
Biar masyarakat sini itu hatinya bersih.
Warga berharap tradisi Seribu Oncor bisa digelar setiap tahun, terutama di Hari Raya Idul Fitri.